Polda Metro Jaya akan mengerahkan 3.000 personel untuk mengamankan laga pekan terakhir Liga 1.
Antara Persija Jakarta dengan Mitra Kukar.
Pertandingan akan digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, Minggu 9 Desember nanti.
Kabid Humas Polda Metro Jaya mengatakan personel akan dibagi dalam 4 ring.
Yaitu di Stadion GBK, pintu masuk stadion, lingkaran stadion, dan di sekitaran Stadion Gelora Bung Karno.
Polisi juga akan mengamankan kawasan sekitar hotel penginapan tim tamu, yakni Mitra Kukar.
Selain itu, polisi akan mengawal bus Mitra Kukar menuju Stadion GBK hingga para pemain kembali ke hotel penginapan. Besok hari Minggu ada sepak bola.
Antara Persija dengan Mitra Kukar di Stadion GBK, dan kemudian kita kerahkan 3.000 lebih ya personel Polri gabungan yang nanti akan mengamankan jalannya pertandingan tersebut. Tentunya ya nanti ada pengamanan ada di jalur daripada hotel ya, daripada hotel tim dari Mitra Kukar. Kemudian
Kita kawal sampai ke Stadion GBK dan sebaliknya.
Kemudian juga anggota juga ditempatkan ada di sekitar Stadion GBK.
Kemudian lingkaran Stadion GBK, dan juga ada pintu masuk Stadion GBK.
Dan kemudian di sekitar stadion. Jadi ada